Bantuan kemanusiaan dari kantong ACT yang mengalir ke jaringan terorisme. Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan
Direktur Pencegahan BNPT Brigjen Polisi Ahmad Nur Wahid.
Selamat sore Pak Ahmad. Selamat sore Revina, selamat sore seluruh pemirsa CNN dan selamat sore Mas Islah. Dengan Nana di sini Pak. Ya. Ya. Dengan Nana di sini Pak.
Dan Direktur Jaringan Moderat Indonesia Islah Bahrawi. Oh, Nana, ya. Selamat sore, Mas Islah.
Selamat sore, Mbak Nana. Selamat sore, Jenderal.
Selamat sore semuanya. Sore. CNN.
Oke, saya mau ke BNPT terlebih dahulu, Pak Ahmad.
PPATK memberikan riwayat transaksi mencurigakan kepada BNPT dan Densus 88.
Kapan sebetulnya record transaksi itu diberikan kepada BNPT, Pak?
Kalau record atau report atau sharing informasi terkait transaksi mencurigakan antara
PPATK, BNPT, Densus ataupun Kementerian.
Lembaga terkait yang lainnya itu selalu berkala ya.
Tetapi sekali lagi yang disampaikan oleh PPATK, terutama kepada Densus dan BNPT.
Ini transaksi mencurigakan.
Sehingga informasi ini masih bersifat intelijen atau sebagai informasi intelijen.
Yang diperlukan pengkajian, pendalaman, dan penyelidikan lebih lanjut.
Karena bisa jadi transaksi mencurigakan itu terkait dengan.
Pendanaan teror sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Nomor 9 Tahun.
2013 atau mungkin dengan pidana lainnya.
Ini kan perlu pengkajian dan sampai detik ini.
Ya, Densus, BNPT maupun penegak hukum lainnya baru mengkaji, mendalami dan melakukan penyelidikan.
Saya kira gitu.
Tapi sudah lama ya Pak ya, laporan dari PPATK ini diserahkan kepada BNPT untuk didalami.
Artinya bukan baru-baru ini, bukan setelah majalah Tempo mengungkap soal adanya dugaan penyelewengan.
Penyaluran bantuan dari ACT?
Sudah lama, sudah sebelum itu Pak Ahmad.
Informasi yang diberikan terkait transaksi mencurigakan oleh PPATK itu bervariasi ya.
Tetapi sekali lagi Densus BNPT itu kan berpegang teguh pada aturan dan undang-undang.
Dalam konteks ini, Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2018 tentang tindak pidana terorisme.
Yang breakdownnya pada PP.
Nomor 77 tahun.
Nah, relevan dengan pendanaan teror ini kan ada undang-undangnya nomor 9 tahun 2013.
Nah, memang ya kalau dalam struktur hukum ya bahwa yang menjadi pelaku itu ada 5 indikasinya.
Kita bicara indikatornya nanti Pak Ahmad.
Saya mau ke Mas Islah terlebih dahulu.
Mas Islah, ternyata sudah sejak lama PPATK mendeteksi transaksi mencurigakan dari lembaga ACT.
Ini dikatakan oleh Ketua PPATK sudah sejak lama sebetulnya diberikan kepada BNPT dan juga Densus.
Ini ada beberapa transaksi atas nama yayasan, pengurus sampai karyawan.
Yang dilakukan oleh Yayasan ACT, kemudian pengurus ACT dan juga karyawan ACT.
Transaksi-transaksi mencurigakan ini. Analisa Anda bagaimana, Mas Islah?
Memang modus operandi pendanaan.
Bagi kelompok-kelompok teror ini memang jalurnya berliku ya.
Ini memang sengaja untuk mengelabui penegak hukum.
Terutama memang selama ini kan pendanaan yang dilakukan oleh kelompok jaringan teror di Indonesia.
Terutama kan memang lebih mengutamakan kepada liquid money.
Tapi ketika dia menggunakan wire transfer.
Nah, ini pasti jalannya berliku supaya tidak diendus.
Tapi kita tetap tidak boleh berburuk sangka dulu bagaimanapun.
Seperti kata Pak Brigjen Ahmad Nur Wahid.
Kita punya perangkat hukum, kita punya Undang-Undang Nomor 9
punya undang undang nomor lima dua ribu delapan belas
Di mana di situ ada koridor-koridor yang harus dianalisis lebih detail lagi.
Apakah ini betul nanti origin dan juga destinasinya ini mengarah kepada kelompok teror.
Artinya kita tidak boleh menjudge sebelum terjadi proses-proses analisis lebih lanjut.
Kalau kemudian ternyata memang ujungnya terhadap kelompok teror.
Ya, ini tentu saja harus ada keputusan.
Keputusan untuk membubarkan organisasi itu dan mentersangkakan semua siapa pun yang terlibat di dalamnya.
Ini hukum harus tajam ke mana pun karena bukan main, terorisme ini adalah musuh segala bangsa, musuh semua manusia.
Saya mau tanya Pak Ahmad, ini hasil pendalamannya apa dari BNPT atas riwayat transaksi mencurigakan ACT?
Karena tadi Ketua PPATK baru saja konvers di sore hari mengatakan bahwa dari hasil penelusuran yang dilakukan oleh PPATK.
Menemukan adanya transaksi mencurigakan, transaksi keuangan dari karyawan ACT ke negara-negara yang beresiko tinggi pendanaan terorisme.
Termasuk salah satunya adalah yang berafiliasi dengan organisasi terorisme Al Qaeda.
Sang penerima kata Ketua PPATK pernah ditangkap oleh pemerintah Turki.
Bagaimana ini, Pak Ahmad?
Ya, ACT, aksi cepat tanggap ini, belum masuk dalam daftar terduga teroris atau organisasi teroris. Oke.
Sehingga pendalaman ataupun analisa kajian yang dilakukan oleh para penegak hukum dalam hal ini Densus 88 anti teror itu harus sangat detail.
Kenapa? Ini belum masuk DTOT.
Beda seperti kasus yang melibatkan Hilal Ahmar Society Indonesia yang afiliasinya dengan JI.
Atau mungkin lembaga amal zakat Abdurrahman bin Auf yang afiliasinya juga JI.
Begitu ada unsur atau ada indikasi langsung diproses hukum.
Tetapi untuk ACT ini kan belum masuk dalam DTTOT.
Ini yang menjadi permasalahan atau kendala sehingga perlu detail.
SOP-nya Densus itu.
Ya, sangat ketat.
Makanya tidak ada satupun sampai sekarang tersangka terorisme yang diproses hukum itu tidak dinyatakan bersalah.
Karena memang detail, rigid, dan harus mendasari pada aturan ataupun undang-undang yang ada.
Kalau ketentuan hukum itu mungkin dua alat bukti minimal.
Densus nggak mau, minimal 3 atau 4 alat bukti untuk menjamin diproses hukum dan divonis bersalah.
Jadi tunggu aja pendalaman yang dilakukan oleh para penegak hukum, oleh penyidik.
Apakah itu ada kaitannya dengan saluran kejaringan teror atau tidak?
Kita tunggu aja.
Karena memang butuh ketelitian yang optimal.
Bahwa menurut BNPT ACT tidak termasuk dalam daftar organisasi teroris.
Tapi ini kan ada oknum oknumnya.
Ada karyawan, ada pengurus yang kemudian terdeteksi.
Melakukan transaksi keuangan ke negara negara yang berpotensi tinggi untuk pendanaan terorisme.
Bahkan berafiliasi dengan jaringan teroris.
Untuk oknum-oknum di dalamnya ini bagaimana, Pak Ahmad?
Kita tunggu aja nanti hasil analisa dari teman-teman penyidik. Ya.
Saya itu kan Direktur Pencegahan BNPT sebagai lembaga non kementerian di bawah pemerintah.
Yang bertugas mengkoordinasikan.
Ya, segenap stakeholder.
Sementara eksekutor di dalam law enforcement tindak pidana terorisme itu adalah Densus 88 anti teror.
Sekali lagi kita doakan semoga para penyidik ya segera bisa membuat keputusan apakah transaksi mencurigakan tadi.
Terkait dengan aliran ke jaringan teror atau tidak.
Nah, itu kita tunggu dan kita doakan supaya segera ada.
Mas Islah, tadi kalau misalnya dijawab oleh Pak Ahmad tampaknya menunggu dulu hasil pendalaman yang dilakukan oleh para penyidik.
Tapi sekali lagi ini ketua KPK, ketua PPATK maksud saya sudah mengatakan bahwa transaksi mencurigakan terjadi dari oknum-oknum di dalam ACT.
Ke negara-negara yang beresiko tinggi dalam hal pendanaan terorisme.
Salah satunya berafiliasi dengan jaringan Al-Qaeda.
Indikasinya ini memang dilakukan oleh oknum atau bagaimana menurut analisisnya Mas Islah?
Ini memang proses pendanaan terhadap kelompok teror ini memang selalu tricky ya.
Jalurnya itu memang berliku karena memang mereka berusaha menghindar dari endusan para penegak hukum.
Dan yang harus diketahui adalah bahwa pendanaan dalam satu kelompok teror itu memang sangat penting.
Itu urat nadi.
Urat nadi dari satu akselerasi gerakan-gerakan organisasi teror.
Entah itu yang ada di dalam negeri maupun di luar negeri.
Dan tentu saja sistem wire transfer ini kan sebenarnya mudah.
Karena ini jalur jalur digital hari ini kan semuanya telanjang sebenarnya.
Tapi kemudian cara-cara dengan cara melingkar, dengan soft money laundering juga bisa dilakukan.
Bisa saja misalnya bantuan ACT ini misalnya berbentuk logistik misalnya yang mudah mudah diuangkan di sana.
Atau logistik ini memang sengaja dikirimkan untuk kombatan-kombatan yang sedang bertempur.
Atau kepada kelompok kelompok teror yang berada di bawah permukaan di daerah-daerah konflik.
Nah, ini yang harus kita pahami adalah.
Aksi-aksi dari oknum atau apa pun yang bernaung di bawah suatu lembaga.
Misalnya ACT, ya otomatis ini tidak bisa melepas dari keterlibatan itu secara organisatoris.
Makanya ini memang perlu penyelidikan yang sangat detail untuk bisa menerbitkan DTTOT.
Yang selanjutnya bisa mentersangkakan siapa pun yang terlibat di dalamnya.
Termasuk organisasinya misalnya dinyatakan sebagai organisasi terlarang.
Karena memang cara mereka ini sangat tricky.
Itu yang harus kita pahami.
Oke, jadi meskipun nanti terbukti misalnya dilakukan hanya oleh oknum oknum.
Dengan modus yang berbagai macam tadi.
Tapi kalau misalnya penyidik ataupun Densus melihat ada keterkaitan dengan organisasi.
Maka semuanya akan ikut dibekukan begitu ya?
Ikut terseret begitu, Mas Islah?
Ya kan bejananya, ceruk penampung donasinya itu kan tetap ACT.
Artinya, kalaupun penyalurannya itu lewat oknum-oknum.
Ini kan tidak terlepas dari keterlibatan organisasi itu sebagai lembaga filantropi.
Sebagai lembaga donasi.
Nah, artinya kalau oknum di sini yang bernaung di bawah sebuah organisasi.
Lembaga donasi seperti ini.
Ya tentu saja lembaga donasinya tidak bisa melepas tangan begitu saja.
Karena ini adalah penampung dananya di situ.
Di situ ya.
Hengki pengki dengan organisasi kan bisa aja.
Kamu salurkan, kamu salurkan, kamu salurkan atas nama pribadi, bisa saja.
Tapi ini dalam tataran yang
Tataran suudon ya.
Saya terus terang kalau untuk teroris ini saya terus terang no compromise gitu.
Ini karena betul-betul pendanaan ini menjadi satu arteri, pembuluh darah arteri bagi kelompok teror.
Oke, kita akan jeda terlebih dahulu.
Nanti kita akan bahas lebih dalam soal indikator-indikatornya tadi.
Yang sudah sempat disinggung oleh Pak Ahmad.
Sebagai suatu organisasi bagaimana kemudian bisa ditetapkan dalam daftar organisasi teror gitu ya.
Indikatornya tadi sudah sempat disinggung ada lima.
Tapi saya ingin jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada Brigjen Polisi Ahmad Nur Wahid, Direktur Pencegahan BNPT, dan juga Islah Bahrawi, Direktur Jaringan Moderat Indonesia.
Saya mau ke Pak Ahmad.
Pak Ahmad, tadi Anda sudah katakan ada 5 indikatornya sehingga lembaga bisa ditetapkan.
Untuk jaringan terorisme atau disebut dalam daftar organisasi teroris.
Silahkan indikatornya apa saja, Pak Ahmad?
Yang pertama, kalau kita berbicara terorisme, itu kan tidak bisa bicara dari radikalisme.
Karena radikalisme itu paham yang menjiwai semua aksi terorisme.
Nah, sekarang terkait dengan ACT.
Makanya kami selalu menghimbau kepada masyarakat untuk hati-hati, untuk bijak di dalam menyalurkan.
Seperti itu ya.
Lebih baik salurkan ya ke lembaga-lembaga resmi yang direkomendasi oleh pemerintah.
Kalau mau disalurkan ke luar negeri, ya harus ada saluran yang benar, yang tepat, yang legal, yang kredibel.
Termasuk harus melalui kementerian.
Luar negeri dan lain sebagainya.
Nah, sekarang yang kedua.
Saya harus potong karena kita akan mengikuti konferensi pers.
Dari aksi cepat tanggap.
Nanti kita akan kembali ke Anda karena ini mereka.
Akan memberikan tanggapan soal pencabutan izin.
Yang dikeluarkan oleh Kementerian Sosial.

suasana ini tidak terjadi
Hadir dan dari mereka sampaikan juga ya.
Dan sampai ini jadi forum silaturahmi sosialisasikan tentang PUB.
Setelah itu untuk memberikan penjelasan.
Berkaitan langsung dengan beberapa isu-isu terkini.
Yang sempat rame diberitakan oleh.
sosialisasi tempol kemarin
sosialisasi tempol kemarin
Tempo kemarin.
sosialisasi tempol kemarin
sosialisasi tempol kemarin
sosialisasi tempol kemarin
Ya, tampaknya kita mengalami kendala teknis.
Dengan pihak ACT begitu ya pada saat konferensi pers.
Lanjutkan dulu Pak Ahmad.
Tapi nanti kita harus bergabung lagi ya, Pak.
Silakan Pak Ahmad.
Jadi masyarakat itu.
Hati-hati di dalam memberikan sumbangan.
Niatan baik untuk sedekah, untuk
Mencari keridoan Tuhan.
Di dalam membantu sesamanya yang ini.
Jangan sampai salah di dalam menyalurkannya.
Carilah misalnya donasi.
Atau apa namanya lembaga-lembaga.
Filantropis ataupun katakanlah.
Dana itu yang jelas-jelas moderat.
Tidak anti pemerintahan yang
Sah, tidak berpaham.
Takfiri, tidak menonjolkan.
Politik identitas dan lain sebagainya.
Karena kalau sudah indikasi-indikasi.
Tadi kecenderungan sekali lagi.
Kecenderungan akan tersalurkan.
Apa namanya, untuk.
Donasi atau pembiayaan operasional.
Kelompok-kelompok radikal ataupun terorismenya.
Atau terorisme. Jadi sekali lagi.
Himbauan kami kepada seluruh
Niatan baik ya.
Ingin sedekah, ingin menjadi ahli.
Infak, ahli sedekah itu.
Disalurkan ya melalui.
Jalur yang resmi, yang kredibel.
Dan yang moderat lah.
Lembaga-lembaga yang memang.
Ideologinya moderat, yang NKRI.
Pancasila harga mati, jangan yang
Abu-abu lah, saya kira begitu.
Nanti biar Cak Islah itu.
Menambahkan itu. Oke, Pak Ahmad, tapi saya ingin
Tanya, menurut BNPT apakah tepat ketika
Ad interim yakni Menko PMK.
Muhajir Effendi kemudian mencabut.
Sementara izin penyelenggaraan pengumpulan uang.
Dan barang atau PUB yang dimiliki oleh
ACT. Apakah itu tepat kalau tadi
Mengacu apa yang tadi Anda katakan?
Untuk penggalangan dana.
Ya, pengumpulan uang.
Dan barang itu kan diatur pada
undang undang nomor sembilan tahun seribu sembilan ratus enam puluh satu

Di luar bencana alam.
Dalam konferensi pers, ACT.
Kan menyebutkan 13, sekian.
Persen yang diambil dari.
Dana yang dihimpun itu kan sudah.
Melakukan pelanggaran terhadap.
Aturan tersebut sehingga.
Wajar kalau Kementerian Sosial.
Bukan izin atau
Bukan mencabut apa namanya.
Institusinya, karena kalau institusinya kan di.
Kemenkumham, tapi yang dicabut oleh.
Kementerian Sosial kan izin operasionalnya.
Saya kira gitu.
Oke, jadi artinya terlepas ada.
Kaitan ataupun ada transaksi.
Yang mencurigakan berkaitan dengan jaringan.
Teroris karena memang ada pelanggaran.
Begitu ya dari PP Peraturan Pemerintah.
Dana operasional yang melebihi.
Sudah betul ya pemerintah mencabut.
PUB, pengumpulan uang dan barang tadi.
Kemudian dengan adanya polemik ini.
Karena kan ini jadi ke mana mana ya Mas Islah ya.
Setelah kemudian Kemenses mencabut.
Kemensos mencabut izin PUB.
Terus dilakukan oleh teman-teman BNPT.
Dan juga oleh Densus 88.
Tapi yang harus ditelusuri betul.
Supaya ini tidak hanya menjadi.
Tiba-tiba di publik kemudian menghilang begitu saja.
Apa yang harus ditelusuri oleh aparat penegak hukum?
Ya, saya kira tindakan dari pihak.
apa namanya kementerian sosial yang mencabut izin pub pengumpulan uang dan barang tadi

Ini saya kira karena memang ACT ini.
Diduga banyak melakukan pelanggaran.
Terlebih lagi ini bukan
Ternyata, bukan 60 rekening.
Dari PPATK ada 130 CIF.
satu ratus tiga puluh rekening yang dibekukan
Ternyata bukan hanya 60, ini naik.
Dan ternyata dari beberapa temuan.
PPATK ada satu destinasi.
Rekening itu ternyata.
Kepada personal yang memang sudah.
Dinyatakan secara hukum dia ini.
Adalah DPO teroris dari Al-Qaeda.
Artinya apa? Ini ada.
Berusaha untuk melakukan gerakan-gerakan.
Yang berusaha mengkamuflase bantuannya.
Terhadap kelompok teror.
Nah, kelompok teror entah itu ada.
Di mana pun, entah itu yang sifatnya.
Overseas atau dalam negeri.
Ini memang menjadi satu akselerator.
Dari pendanaan termasuk.
Dari ACT ini. Nah.
Untuk bisa memfreeze.
Semua itu, sebelum temuan-temuan.
Yang sifatnya detail yang dilakukan.
Oleh Densus 88, saya kira.
Langkah pemerintah di sini adalah membuktikan.
Adanya kehadiran negara untuk
Mendukung kepada Densus dalam.
Upaya mencari bukti-bukti hukum itu.
Karena kita punya amanah.
Undang-undang yang bisa dijadikan.
Alat untuk menjerat mereka.
Yang terlibat di sini karena ini bukan main.
Ini ACT ini menurut saya.
Ya, kita tidak perlu apa namanya.
Prejudis dulu memang karena memang belum.
Ada pembuktian hukum, tapi saya kira.
Berikan waktu kepada para penegak hukum.
Untuk melakukan beberapa analisa analisa.
Yang nanti akan bisa menjadi alat bukti.
Baik. Oke, kita bergabung.
Lagi dengan konferensi pers aksi cepat tanggap.
Mereka akan merespon?
Tampaknya soal pencabutan.
PUB ini dari Kemensos?
Tapi perlu sedikit kami.
Sampaikan mungkin ya. Kenapa?
Mungkin teman-teman bertanya, kenapa ACT kaget?
Dan mempertanyakan terbit terlalu.
Cepatnya kira-kira gitu ya.
SK pencabutan ini.
Karena kalau kami ingin sampaikan teman-teman.
Melalui pasal 27.
Ya, mohon maaf, melalui.
Menteri Sosial.
delapan garis miring dua ribu dua puluh satu
Penyelenggaraan pengumpulan uang.
Atau barang PUB pasal 27.

Adanya proses yang harus dilakukan.
Kira-kira bunyinya begini. Melalui pasal 20.

PUB yang memiliki izin.
Melalui tiga tahapan.
Teguran secara tertulis.
Dan yang ketiga, baru pencabutan izin.
Belum menerima teguran secara.
Bahkan kami sampaikan dalam aturan tersebut.
Sanksi administratif ini berupa teguran.
Secara tertulis harus diberikan.
Kepada penyelenggara PUB.
Dan jarak antara satu teguran.
Kepada teguran berikutnya adalah.
Hari kerja. Ya.
Antar jarak antar teguran.
Hari kerja.
Sehingga terbayang oleh kita.
Baru kemarin kami hadir, ya alhamdulillah.
Suasana enak, hangat. Ya.
Kemudian pagi-pagi mendapat kabar.
Terbit surat pencabutan.
Ini jujur membuat kami kaget.
Dan kami sampaikan lagi-lagi.
Kepada teman-teman sekalian.
Di usia 17 tahun saat ini.
ACT telah berkontribusi ya.
Dalam menjalankan amanah-amanah titipan umat.
Berbagai macam program yang kami lakukan.
Dan karya nyata para ribuan.
Yang selalu hadir.
Di lokasi-lokasi bencana, di bantuan-bantuan.
Dan kami sampaikan ya.
Selama aturan SK pencabutan ini.
Akan mematuhi keputusan tersebut.
Sebagai bagian dari.
Warga negara yang baik.
Komitmen bahwa kami akan mengikuti.
Keputusan pencabutan ini.
dalam kesempatan ini kami ingin
Sampaikan juga bahwa.
Kami ingin mendapat minta doa.
Dan dukungannya supaya.
Lembaga kami bisa melewati.
Ujian dan tantangan yang saat ini.
Sedang kami hadapi. Semoga.
Kalau ada beberapa yang kurang dari lembaga kami.
Kami dengan senang hati.
Bisa dibina, ditegur. Ya.
Karena pada prinsipnya.
Kita ingin berbuat yang terbaik bagi bangsa dan negara.
Dan kami ingin sampaikan yang terakhir.
Untuk sampaikan hal ini.
Karena lembaga ini Akses Rumah Tangga.
Insya Allah saat ini.
Sudah tidak lagi manajemennya dengan.
Tapi kami sudah terbiasa.
Dan keputusan lembaga.
Dilakukan secara kolektif kolegial.
Mungkin ini yang dapat kami
Sampaikan ya, sehubungan dengan.
Izin pengumpulan uang.
Dan barang oleh Kementerian Sosial.
Sehingga sore hari ini.
Mungkin ini saja yang dapat kami sampaikan.
Sehingga kami harapkan pada teman-teman ya.
Ya, jangan terlalu tegang.
Santai saja, nggak apa-apa.
Jadi insya Allah kami harapkan.
Kalau sore hari ini yang kita bahas ya.
Terbatas dulu tentang.
Pencabutan izin dari Kemensos.
PUB dari Kemensos.
Untuk yang lain-lain nanti kita akan.
Bahas di lain waktu. Jadi semoga.
Ini bisa memberikan konfirmasi.
Karena banyak yang bertanya lewat WA kepada kami.
Apa yang harus Apan ACT lakukan?
Terkait langsung dengan pencabutan.
Surat izin pengumpulan uang dan barang.
Dari Kementerian Sosial.
Demikian yang dapat kami sampaikan.
Semoga berkah selalu buat teman-teman.
Salam hormat kami buat kita semuanya.
Semoga Allah berikan kepada kita keberkahan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya.
Dan itu tadi konferensi pers yang diselenggarakan.
Ataupun disampaikan oleh Ketua ACT.
Ibnu Khajar. Kalau saya bisa
Merecap tadi apa yang disampaikan, kenapa
ACT kaget dengan pencabutan izin operasional.
Pengumpulan uang atau barang.
Yang dikeluarkan oleh Kementerian Sosial.
Karena menurut ACT, menurut undang-undang.
Ada sanksi administratif terlebih dahulu.
Yakni teguran secara tertulis.
Tiga kali baru pembukuan izin.
Dan pencabutan secara tertulis.
Dan sampai saat ini ACT belum pernah.
Menerima teguran secara tertulis.
Apa pun dari Kementerian Sosial.
Namun sebagai warga negara yang baik,
ACT sepakat untuk mengikuti.
Keputusan pencabutan izin operasional.
Pengumpulan uang dan barang tersebut.
Dan tadi Ketua ACT menyampaikan bahwa.
ACT sudah 17 tahun hadir dalam.
Kegiatan bencana dan mereka.
Berharap kalau memang ada kesalahan.
Bisa dibina dan juga ditegur.
Percaya ini manajemennya sudah berbeda.
Dengan manajemen yang sebelumnya.
Saya ingin minta tanggapan terakhir.
Dari Pak Ahmad dan juga.
Mas Islah menanggapi tadi apa yang disampaikan.
Oleh Ketua ACT. Singkat-singkat saja.
Pak Ahmad, seperti apa?
Kelompok jaringan teror.
Selalu memanfaatkan iklim demokrasi.
Yang menjamin kebebasan.
Maupun kebebasan berorganisasi.
Dan yang harus dicatat,
Bahwa kelompok radikal.
Terorisme cenderung menghalalkan.
Baik di dalam perjuangan.
Maupun dalam penggalangan dana.
Untuk membiayai operasionalnya.
Dan sekali lagi bahwa aksi terorisme.
Bukan tujuan, tapi salah satu strategi.
Radikal terorisme sejatinya adalah
Gerakan politik dengan memanipulasi.
Mendistorsi, mempolitisasi agama.
Untuk kepentingan kekuasaan.
Dan endingnya ingin mengganti ideologi negara.
Ataupun ideologi agama.
Menurut versi mereka.
Dan terakhir, saya sekali lagi.
Bermohon kepada seluruh masyarakat.
Berinfak maupun bersedekah.
Untuk disalurkan melalui jalur yang resmi.
Yang legal dan kredibel.
Yang direkomendasi oleh pemerintah.
Terakhir Mas Islah tadi menanggapi apa yang disampaikan oleh
Menerima begitu ya.
Pengumpulan uang dan barang dari Kemensos?
Menurut Anda bagaimana?
Ya, saya kira memang ya.
Ibnu Hajar ya di sini tidak.
Harus menyadari bahwa.
ACT ini terindikasi dan
Punya dugaan terlibat dalam.
Satu aksi extraordinary.
Pendanaan teror. Memang.
Termasuk pembekuan rekening oleh yang
Dilakukan oleh PPATK ini memang adalah
Ada 130 rekening yang harus dibekukan ini.
Ini semua adalah dalam rangka untuk.
Mencegah supaya tidak.
Terjadi perubahan-perubahan dalam.
Alat bukti itu. Nah, ini.
Artinya Ibnu Hajar juga harus menyadari bahwa.
ACT ini diduga terlibat dalam
Satu kegiatan kejahatan.
Luar biasa. Jadi tidak perlu.
Mengikuti prosedur Kemensos dan protes.
Situ saya mengapresiasi Ibnu Hajar.
Yang mau comply dengan keputusan ini.
Dan juga saya juga mengapresiasi.
Dari PPATK yang melakukan.
Pembekuan karena ini amanat undang-undang memang.
Harus seperti itu. Kalau ternyata ada.
Satu lembaga yang punya indikasi.
Terutama terorisme, memang semua.
Rekeningnya harus dibekukan supaya.
Tidak ada penyimpangan alat bukti nanti.
Baik, baik, kita tunggu nanti bagaimana.
Pendalaman dari penyidik dan juga aparat penegak.
Hukum dan bagaimana pembuktian.
Ataupun tanggung jawab dari aksi cepat tanggap.
Terhadap dugaan extraordinary.
Penyelewengan bantuan kemanusiaan.
Akhir-akhir ini. Terima kasih sekali dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Islah Bahrawi, Direktur Jaringan Moderat.
Indonesia dan Brigjen Polisi Ahmad Nur Wahid.
Direktur Pencegahan BNPT.
Sehat selalu Pak Ahmad dan juga Mas Islah.
Terima kasih. Assalamualaikum.